Inilah Ahmad Hilmi Al-Musawa.
Barista penyandang disabilitas netra berusia 22 tahun.
Dia membuka kedai kopi di kawasan Pondok Cabe, Tangerang Selatan.
Kedai kopi yang diberi nama Matahati Coffee dibuka sejak bulan Februari lalu.
Hilmi mengelola Mata Hati Coffee bersama dua orang rekan, yakni Ahmad dan Mumun.
Karena keterbatasan indera penglihatan.
Beberapa peralatan meracik kopi di sini juga dimodifikasi.
Menyesuaikan dengan kebutuhan baristanya.
Seperti beberapa toples yang berisi biji kopi.
Diberi huruf braille untuk membantu Hilmi dan Ahmad membedakan jenis kopi yang akan diracik.
Untuk meracik kopi, Hilmi ataupun Ahmad dibantu alat penghitung waktu dan bantuan rekaman suara.
Sebagai pengganti timbangan untuk menakar komposisi kopi dengan tepat.
Selesai. Kopi siap disajikan.
Adanya pandemi COVID-19 jelas berdampak terhadap penjualan kedai kopi milik Hilmi.
Iya, tutup sebulan karena kita ini kan emang sepi gitu.
Dan setelah menjelang new normal kita coba untuk buka.
Maksudnya kita buka, nanti kita sesuaikan lagi.
Kalau memang masih sepi ya mungkin kita off dulu.
Tapi alhamdulillah di luar prediksi, di luar perkiraan memang.
Di Mata Hati Kopi, menu yang disajikan tidak jauh berbeda seperti kedai kopi pada umumnya.
Soal rasa dan harga juga bisa bersaing dengan kedai-kedai kopi lain.
Ini beda dari yang lain ya, yang bikin tunanetra.
Jadi mungkin rasanya bisa sama-sama yang normal sama yang lain gitu.
Jadi ya luar biasanya di situ.
Rasanya sih kalau.
Mata Hati kan memang tunanetra ya, dibanding sama yang lain nggak kalah.
Dengan membuka kedai kopi, Hilmi ingin membuktikan bahwa disabilitas netra juga bisa bekerja sebagai barista.
Harapannya sederhana, agar teman-teman penyandang disabilitas netra lainnya.
Juga termotivasi untuk dapat terus bersemangat dan tak pernah takut untuk mencoba.
Rio Abadi, Riki Maulana, Jakarta.